Sedikitnya 10 truk yang mengangkut 1.471 paket sembako sumbangan masyarakat dan TNI AL dipindahkan muatannya ke kapal perang KRI Oswald Siahaan.
Prajurit TNI AL bergotong royong membongkar muat paket sembako yang akan dinaikkan ke dalam kapal.
Paket sembako berupa mie instan, beras, dan kebutuhan pokok lainnya akan didistribusikan ke korban bencana Mamuju, Sulawesi Barat.
TNI AL melalui Lantamal 5 Surabaya menyatakan, posko bencana tetap menerima bantuan dari masyarakat atau instansi yang mau menyumbang bagi korban bencana.
Sumbangan ini nantinya akan dikirim langsung dengan kapal perang KRI Oswald Siahaan.
Selain Mamuju, Sulawesi Barat, kapal ini juga mengirim bantuan logistik ke lokasi bencana Banjarmasin.
Ini dikumpulkan di posko bencana dari Lantamal 5 yang berada di
Pertokoan Jalajaya.
Dari situ terkumpul sebanyak 1.471 paket yang cukup dimuat oleh KRI Oswald Siahaan. Kemudian.
TNI AL terus menerima sumbangan dari masyarakat yang ingin memberikan sumbangan.
Bantuan diharapkan dapat meringankan beban korban bencana alam di Mamuju.
Triburoto Purnawanto, Surabaya, Jawa Timur.